Sekitar, hamba berkesan sosok yang baik.
Tapi hamba sadar di hadapanmu, hamba manusia yang tidak.
Lepas dari salah dan hilaf. Hamba malu untuk meminta.
Tapi kepada siapa lagi?
Tapi hamba hanya bisa memohon perlindunganmu.
Hamba mohon keselamatan untuk Reva.
Hamba menyayangi Reva.
Tapi sesungguhnya Engkau yang Maha Penyayang.
Dan Maha Pengasih.
Dengan kasih sayangmu ya Allah.
Hamba mohon lindungilah Reva.
Sayangilah Reva dengan kesabaranmu.
Hamba mohon berikan Reva kemenangan.
Agar Lady tidak mengganggu lagi.
Hamba hanya bisa bermohon.
Kepadamu ya Allah.
Berikanlah anak hamba.
Berikan anak hamba.
Keselamatan, ya Allah.
Karena anak hamba harus terpaksa.
Bertempur, berkelahi ya Allah.
Hanya untuk menyelamatkan orang-orang.
Yang dia cintai, ya Allah.
Anak hamba adalah anak yang penyayang.
Dia benci kekerasan.
Dia tidak suka kekerasan.
Tapi dia terpaksa melakukan itu semua.
Hanya karena untuk melindungi orang-orang.
Yang dia cintai, ya Allah.
Hamba benar-benar tidak berdaya, ya Allah.
Hamba benar-benar tidak mampu.
Untuk menjaga dan melindungi.
Katanya hambanya bisa bermohon.
Kepadamu ya Allah.
Lindungilah anak hamba, ya Allah.
Ntar aja deh mama cantik.
Boy takut telat.
Oh, gitu ya, Nak.
Ini satu nih buat kamu.
Iya, udah liat-liat sih dari tadi.
Lihat-lihat doang gak kenyang.
Oh iya mah, nanti kalau misalnya mama mau nonton Reva fight.
Sama cewek preman itu bisa nonton di RCTI kok.
Neng Repa mau masuk TV.
Ampun Gusti.
Memangnya si Neng Repa teh main film naon, Ade?
Masuk TV, yang bener baik.
Bukan main film, Bi.
Cuman nanti Reva mau pertandingan bela diri.
Nanti ditayangin secara langsung di RCTI.
Teu nyangka eta budak awewe.
Jago bela diri.
Geus geulis, baik hati, pinter.
Sama Diman.
Udah, kalau gitu Boy pamit ya, Maya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, hati-hati ya, anak ganteng. Hati-hati ya, Mang Diman.
Ira, saya juga mau ikut tanding ah.
Revanya udah siap, Om.
Reva sebentar lagi, cuman ada sesuatu yang ingin Om bicarain sama kamu.
Tapi Om minta kamu jangan bilang sama Reva.
Ada apa, Om?
Ya, bukan berarti Om nggak percaya akan kemampuan Reva.
Memang dari kecil dia pernah ikut Pakawak.
Parkour ya, itu parkour.
Dan juga dia ikut bela diri, tapi.
Om udah lihat kemampuan dari lawannya dia.
Apa kamu yakin kalau dia bisa menang?
Maaf ya Om ya, bukannya saya lancang.
Sebenarnya saya tuh sayang dan cinta sama Reva.
Dan saya tuh sebenarnya khawatir banget.
Kalau Reva sampai kenapa-kenapa di pertandingan itu.
Saya udah sempet nggak setuju, Om.
Kalau Reva ikut pertandingan itu.
Cuma ternyata nggak bisa, Om.
Ya, dan sekarang.
Saya cuma bisa berserah sama Allah aja, Om.
Karena cuma Allah yang bisa menjaga orang yang kita sayangi.
Om juga sudah berserah.
Berserah diri kepada Tuhan, kepada Allah.
Perasaan om ini.
Masih sangat khawatir dengan keadaannya Reva.
Ini kata dari guru ngaji saya, Om.
Sebagai hamba Allah.
Dari tiga bentuk keyakinan, Om.
Ya kalau saya sih.
Saya lebih milih.
Ya, Om juga bukan nggak yakin dengan kemampuan Reva.
Ada sesuatu di dalam hati Om yang paling dalam yang.
Gak bisa ngejelasin perasaan ini.
Ya itu sih.
Cinta mungkin kali ya, Om, ya.
Karena Om tuh terlalu sayang banget sama Reva.
Cinta banget sama Reva.
Kamu tolong ajarin semua jurus kamu sama dia.
Biar dia bisa membela dirinya.
Dia bisa menjaga dirinya.
Saya juga gak mungkin ngebiarin Reva kenapa-kenapa kok.
Makasih banyak ya, Boy.
Sini tangan satunya.
Papi jangan khawatirin Reva ya.
Reva kan sekarang udah aman banget.
Udah ada dua.
Maksud kamu Bagas sama Papi?
Kamu harus fokus untuk menjaga diri kamu.
Papi gak ingin kamu terluka.
Dan kamu dengerin semua omongan dia.
Karena bagaimanapun juga Boy ngerti.
Nanti kalau yang kayak

kamu dengerin omongan dia
Reva pasti bakal dengerin Boy.
Tapi yang paling penting papi nggak boleh khawatir.
Bantuin doa buat Reva.
Kalau gitu berarti Reva pergi dulu ya.